Balik. Ah, buat apaan sih? Nanti aja kalau udah sampai rumah. Tanggung amat. Jangan nanti dong, Pak Regar.
Pasti udah pusing mikirin saya kan saya.
Gak apa-apa, gak apa-apa, Regar.
Saya mau istirahat sebentar di sini aja.
Prince, harusnya kamu pulang ke rumah papa kamu.
Ini kan saya mau pulang, Pak Regar.
Saya kan mau recovery juga.
Makanya saya butuh tempat yang nyaman.
Ya, tempat yang paling nyaman buat saya recovery kan.
Di rumahnya Pak Regar.
Karena saya deket.
Eh, Pak Regar.
Saya mau kabarin dulu nih sama my girlfriend.
Kalau saya udah OTW balik.
Buat apaan sih?
Nanti aja kalau udah sampai rumah.
Jangan nanti dong, Pak Regar.
Saya yakin my girlfriend pasti udah pusing mikirin saya.
Kan saya harus segera ngabarin.
Pinjem lah Pak Regar.
Terus kamu mau minjem handphone saya buat chat.
Bukannya sekalian aja ntar sampai rumah.
Ya udah Pak Regar.
Jangan marah-marah dong.
Putri, saya udah datang.
Ya andaikan misalnya.
Yaudah jangan marah-marah ya Pak Regar.
Masa Pak Regar tega sih ngeliat saya dengan kondisi seperti ini?
Makasih, Pak Regar.
Lo kenapa pergi?
Kan gue udah minta tolong sama lo untuk tungguin gue sampai selesai kelas.
Kok ditinggal sih?
Gue gak sangat cocok aja di situ.
Tadi aja gue tuh dilaporin ke security, tau gak?
Ya daripada gue ribut-ribut kan sama mahasiswa di situ.
Mendingan juga gue cabut.
Lu diusir sama security?
Eh, bilang sama gue siapa yang gangguin lo tadi?
Lu masih inget gak mukanya yang mana?
Ya nggak digangguin juga sih.
Cuman ya mungkin emang gue gak cocok aja kali di situ.
Nggak pantes gitu.
Baby Kriwil, gue minta maaf banget.
Sorry ya gue bikin lo jadi gak nyaman.
Udah lah Ji, gak apa-apa.
Udah biasa kalau gue digituin.
Jujur ya, gue benci banget momen kayak gini.
Gue gak suka ngeliat lu sedih kayak gini, Baby Kriwil.
Lu denger baik-baik ya.
Gak akan ada yang bisa memperlakukan lo kayak gitu lagi.
Maafin gue ya, tadi gue gak ada buat lo.
Sekarang kan lo udah gak bad mood lagi.
Ikut gue yuk.
Ke mana lagi sih?
Udah nanti aja, gue sengaja gak mau ngasih tau sekarang.
Gue harus kerja, Ji.
Pokoknya ini penting banget ya.
Katanya kamu buru buru mau sampai di rumah.
Iya, Pak Regar udah mendingan sih.
Tapi tunggu bentar deh.
Masa Pak Regar.
Kok tiba-tiba saya lapar ya?
Kamu udah gak ada kuliah lagi.
Kok udah pulang jam segini?
Kamu lagi ada masalah ya?
Ada masalah apa?
Naomi teman SMA kamu dulu.
Kamu ingat kan, Naomi?
Apa dia bilang sesuatu sama mama?
Sebenarnya aku gak enak nyampurin urusan pribadi Rizky seperti ini.
Tapi kelihatannya Naomi pengen banget ketemu dan ngomong sama Rizky.
Naomi bilang ke mama kalau dia susah banget hubungin kamu.
Katanya kamu menghindar terus dari dia.
Ya aku kan gak ada apa-apa lagi sama dia, mah.
Iya, Mama sih cuma nyampein apa yang Naomi bilang ke Mama ya.
Dia bilang dalam waktu dekat ini dia akan ke Jakarta.
Dia mau ketemu sama kamu, mau ngobrol sama kamu.
Dan dia bilang ke mama kalau dia menyesal apa yang udah terjadi sama kalian dulu.
Udah lama gak usah bahas Naomi lagi.
Lagian aku sama dia tuh udah gak ada hubungan apa-apa.
Yaudah mah, gini aja.
Lain kali kalau si Naomi telepon lagi, gak usah diangkat.
Karena dulu Rizky sangat kecewa sama dia.
Apa kamu bersikap seperti ini karena sekarang di hati kamu udah ada Putri?
Aku harus cari cara untuk bantuin Rizky dapetin hati Putri.
Meskipun Putri cintanya ke pangeran, selama Alex nggak ngerestuin pangeran dan Putri.
Sepertinya nggak ada masalah kalau aku coba deketin Putri ke Rizky.
Pengen banget ngecek kondisinya pangeran.
Mumpung ibu juga belum pulang.
Pak Regar, saya boleh ketemu sama pangeran nggak, Pak?
Saya khawatir banget sama kondisinya, saya cuma pengen lihat keadaannya kok.
Wait a minute. Sebentar ya.
Ini apa, Pak?
Tadi pangeran suruh kasih kamu kalau kamu datang.
Makasih ya, Pak.
You're welcome. Saya tinggal ya.